Dua pelajar sekolah menengah pertama di Ngawi tewas setelah sepeda motor yang dikendarainya menabrak sebuah pembatas jalan.
Diduga korban tidak bisa mengendalikan laju kendaraannya saat melintasi jalan menikung dengan kecepatan tinggi.

Indra Fatariza Prabowo usai menabrak sebuah pembatas jalan di jalur Provinsi Kabupaten Ngawi Solo Selasa siang.
Menurut saksi mata, keduanya diduga tidak bisa mengendalikan laju kendaraan dengan kecepatan tinggi saat melintasi sebuah tikungan hingga menabrak pembatas jalan.
Dari rumah itu tahu bunyi bro, bro, tak kira mobil kebalik ya. Terus? Bahwa ada bocah dua orang itu meninggal.
Dari hasil olah TKP polisi, kecelakaan.
Disebabkan karena kedua korban mengendarai kendaraan dengan kecepatan tinggi dan hilang kendali saat berada di sebuah tikungan jalan.
Menuju ke utara dengan kecepatan tinggi karena jalan menikung, tidak bisa menguasai kendaraannya dan mengambil haluan terlalu kiri sehingga menumbur pembatas jalan.
Usai dievakuasi, jenazah korban langsung dibawa ke kamar jenazah Rumah Sakit Umum Dr. Suroto.
Sementara kasus kecelakaan ini tengah dalam penyelidikan Polres Ngawi.